Sungai adalah bagian dari peradaban kota.
Jadi ketika sungai itu mampu dikelola dengan baik.
Itu menunjukkan adab orang terkait dengan lingkungan.
Semakin bagus sungai itu, semakin beradablah manusianya.
Karena sungai itu adalah bentuk lambang air.
Air itu disimbolkan sebagai sumber kehidupan.
Di balik tenangnya arus Sungai Ciliwung sepanjang 120 km,
ada berbagai cerita yang terjadi
Yang sedikit banyak mempengaruhi proses perkembangan kehidupan masyarakat di sekitar aliran sungai ini.
Ciliwung sejatinya menjadi tumpuan hidup bagi mereka yang membutuhkan.
Namun dalam perkembangannya, sungai yang membentang di empat wilayah ini.
Juga memiliki rentetan cerita lain yang menandai proses jatuh bangunnya masyarakat di kota Jakarta dan sekitarnya.
Keberadaan Sungai Ciliwung tidak bisa dilepaskan dari kehidupan masyarakat di empat wilayah yang dilalui aliran sungai ini.
Mulai dari Kabupaten Bogor, Kota Bogor, Depok, hingga ibu kota Jakarta.
Aliran air di sebuah sungai sejatinya memang menjadi anugerah alam bagi masyarakat di sekitarnya.
Menjadi bagian identitas yang tidak bisa dilepaskan dan menjadi simbol bagaimana kota itu mampu mengelola sumber kehidupannya.
Kita melihat bagaimana kota-kota yang pintar atau kota-kota yang sudah punya pengalaman bagaimana mengolah sumber daya airnya itu.
Mampu mensinergikan bahwa membangun tanpa merusak alam.
Kita yang terjadi cara membangun kita itu kadang-kadang mengabaikan aspek lingkungan itu.

Ratusan tahun silam, keberadaan Ciliwung diperuntukkan lebih dari sebagai aliran sungai.
Pemerintah kolonial dan kerajaan di bumi Pasundan bahkan menggunakan aliran sungai ini untuk jalur transportasi serta kebutuhan minum masyarakat setempat.
Seiring berjalannya waktu, pertumbuhan kota yang tidak dapat dibendung sedikit banyak.
Mempengaruhi transformasi sungai ini.
Jadi hulu, tengah, hilir tuh ekosistemnya, zonasi ruangnya itu sudah berubah.
Jadi yang kita dapatkan bagaimana sisi kejernihannya, sisi kebersihannya itu semakin lama setiap tahun makin tergerus gitu.
Ciliwung itu ada kisah yang menarik.
Di hulu ada mata air, di hilir dia menjadi air mata.
Kita ingat Ciliwung ketika Ciliwung itu menjadi.
Semacam musibah dan anugerah.
Musibah itu terjadi ketika musim penghujan.
Yang seharusnya musim penghujan itu anugerah buat kita.
Air banyak melimpah, harusnya disimpan.
Tapi justru kita melihat ketika air itu datang, dia menjadi musibah buat kota.
Alih-alih menjadi sandaran hidup masyarakat.
Wajah Ciliwung hari ini telah banyak.
Berubah, pencemaran, sampah, hingga bencana banjir tahunan.
Terus terjadi akibat tingkah manusia yang memilih untuk tidak bersahabat dengan alam.
Ibu kota Jakarta adalah wilayah yang paling terdampak dari masalah yang ada di Sungai Ciliwung.
Untuk mengatasinya, beberapa tindakan sudah dilakukan.
Salah satunya adalah proyek normalisasi sungai.
Dengan menggusur sebagian pemukiman warga di bantaran sungai.
Yang dianggap menjadi salah satu faktor penyebab penyempitan dan pendangkalan aliran sungai.
Dari 33 km bantaran Sungai Ciliwung yang harus dinormalisasi.
Pemprov DKI Jakarta dan pemerintah pusat baru merampungkan 16 km.
Normalisasi kembali ramai diperbincangkan setelah Jakarta dihantam banjir cukup besar pada Januari 2020.
Debit air yang sangat tinggi membuat kawasan Kampung Melayu Jakarta Timur.
Kembali terendam meski sebagian wilayah sungai sudah dinormalisasi.
Proyek normalisasi yang berjalan sejak tahun 2013 terhenti di tahun 2018.
Salah satu penyebabnya adalah minimnya pembebasan lahan yang dilakukan Pemprov DKI Jakarta.
Kawasan Kebon Pala, Kelurahan Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Menjadi salah satu kawasan pemukiman padat penduduk yang belum digusur untuk proses normalisasi sungai.
Warga di sini sudah sangat terbiasa dengan kedatangan banjir tahunan dari Sungai Ciliwung.
Salah satunya adalah Holil yang sudah 30 tahun bersama keluarganya tinggal di rumah sederhana.
Yang hanya terletak 7 meter dari Sungai Ciliwung.
Meski mengaku lelah dengan banjir yang selalu mendatangi tempat tinggalnya.
Holil enggan untuk pindah dari bantaran sungai.
Salah satu faktor yang memberatkan adalah mata pencariannya sebagai pemulung botol plastik yang ia ambil dari sungai.
Jika pindah, ia takut tidak bisa menghidupi keluarganya karena kehilangan pekerjaan yang sudah lama dilakukan.
Kalau capek sih emang capek banget.
Cuman jadi mata pencariannya juga kayaknya enak sih kalau di pinggir kali.
Yang bisa kerja di pasar.
Bisa nyuci-nyuci sama gosok sama orang-orang sini kan deket gitu.
Mata pencahariannya kayaknya udah bagaimana ya, walaupun dikit-dikit ada pemasukan gitu.
Kalau pindah kan penyesuaian baru.
Kalau saya udah nggak bisa tukang gerobak kayak gini.
Mau naruh gerobak di mana? Nggak bisa lah.
Paling sepeda motor yang di rumah susun umpamanya gitu ya.
Ini taruh di mana? Susah.
Baik Holil dan warga Kebon Pala lain sadar betul penggusuran untuk proyek normalisasi sungai bisa terjadi kapan saja.
Namun hampir seluruh warga takut jika tempat tinggalnya harus direlokasi ke rumah susun, seperti yang terjadi pada penggusuran sebelumnya.
Relokasi ke rumah susun menjadi hal yang tidak diminati bagi warga di bantaran kali.
Banyak yang beranggapan kehidupan mereka akan menjadi lebih sulit jika harus hidup di tempat yang baru. Kayak di karantina. Iya, di sini. Saya di
Jadi memindahkan itu ke rumah susun, perencanaan rumah susun kadang-kadang tidak bersinergi dengan perencanaan ekonominya.
Karena tugasnya tugas bagian perumahan, bidang ekonomi tidak ikut di dalamnya.
Jadi ketika rumah susunnya jadi, tidak ada tempat usaha di situ.
Yang kita pindahkan adalah orang.
memindahkan rumah susun
Memindahkan orang adalah memindahkan kehidupan.
Kalau awalnya sejahtera menurut mereka di situ, kemudian pindah ke rumah susun menjadi tidak sejahtera, pasti mereka akan melawan.
Selain normalisasi, gagasan lain yang muncul untuk mengatasi masalah di Sungai Ciliwung adalah naturalisasi.
Yaitu dengan cara mengembalikan ekosistem sungai.
Sayangnya, kedua hal tersebut nyatanya belum dikerjakan secara maksimal.
Limbah, sampah, dan ancaman banjir masih menghantui ekosistem Ciliwung dan masyarakat di sekitar sungai.
abershock indonesia perumahan di hangai
Bantaran sungai memiliki peran penting bagi aliran air di Sungai Ciliwung.
kinda banget ya
Saat musim penghujan, di mana debit air datang dengan volume tinggi dari hulu.
Bantaran sungai menjadi salah satu tempat penampungan air yang mengalir.
Beberapa pihak yang memiliki kepedulian dengan Sungai Ciliwung menilai.
Proses normalisasi dengan membeton kawasan bantaran sungai di beberapa titik adalah langkah yang keliru.
Beberapa titik aliran sungai khususnya di Jakarta Selatan yang masih memiliki tingkat kemiringan aliran.
Seharusnya dibiarkan natural dan tidak dibeton.
Fungsi beton itu adalah semacam tanggul bagi sungai.
Ketika dia dilebarkan di beton, sudah diperhitungkan tinggi tertingginya puncak volume air pada intensitas curah hujan keberapa.
Apakah 100, 150 sampai berapa?
Itulah fungsi teknisnya untuk merencanakan.
Jadi bagaimana fungsi teknis yang dianggap.
Menghilangkan aspek alaminya.
Kita bagi saja nanti.
Mungkin wilayah hilir yang kita anggap mau dibeton dari TB Simatupang sampai itu dengan teknis.
Tapi mulai dari tengah sampai ke hulu alami.
Banyakin waduknya, banyakin embungnya, banyakin penghijauannya.
Jadi masih bisa memaksimalkan.
Taman Gintung atau biasa disebut sebagai Taman Pasang Surut merupakan salah satu contoh bagaimana kawasan di bantaran sungai seharusnya dikelola.
Kondisi taman yang masih memiliki lahan tanah dibiarkan dan ditumbuhi dengan tanaman.
Saat debit air sedang tinggi, taman ini berfungsi sebagai tempat parkir air.
Daerah ini yang tempat kita sekarang ini, itu haknya sungai, bisa dikatakan seperti itu ya, Bang?
Haknya sungai dan ini sangat beruntung di sini masih daerahnya modelnya ruang terbuka hijau, masih kebun.
Bisa dibayangkan kalau misalnya agak kita ke hilir sedikit seperti Bukit Duri Kampung Pulo itu sudah tidak bisa dimungkinkan karena sudah padat penduduk.
Lebih efektif untuk menyerap atau menampung air.
Jadi kita membantu di ini fungsinya.
Sebagai kalau di bahasa air itu namanya floodplain, fungsi pengendalian banjir.
Jadi kita membantu kampung-kampung kawasan di hilir itu di utara dan Jakarta Pusat itu tidak banjir, akumulasi banjir lebih besar.
Taman pasang surut merupakan jenis taman yang harus beradaptasi dengan kondisi sungai.
Saat musim kemarau, taman bisa digunakan untuk aktivitas warga.
Namun saat musim penghujan, bantaran sungai akan diambil alih untuk menampung air.
Idealnya, dibutuhkan lebar hingga 15 meter di masing-masing sisi agar kondisi bantaran sungai dianggap layak untuk menampung debit air.
Kalau banjir, kalau pas lagi air tinggi, habis berarti nih taman.
Ya, makanya model taman pasang surut ini harus modelnya harus ada model adaptasi, menyesuaikan dengan ada waktu berkala ini akan habis disapu air.
Dan harus direboisasi lagi berarti gitu.
Cuman ya dia harus tahan memang, misalnya ini bisa terendam bisa lebih dari 12 jam gitu.
Dia bisa yang memang pohon-pohon yang memang kuat genangan yang agak lama.
Kemudian kalau yang rumput-rumput itu ya memang harus ditanam ulang.
Di selatan Jakarta, khususnya mulai dari kawasan Condet hingga ke perbatasan kota Depok.
Kondisi ekosistem Sungai Ciliwung sebenarnya masih cukup asri dengan rimbunnya pepohonan dan lahan tanah yang masih tersisa di pinggiran sungai.
Beberapa pohon besar seperti pohon rengas dan jambu loa merupakan jenis pohon khas bantaran sungai yang memiliki fungsi untuk menyerap air.
Hal itulah yang menggerakkan pemuda seperti Rizky yang tergabung dalam komunitas peduli Ciliwung.
Kedung Sahong untuk mengembangbiakan tanaman-tanaman yang memiliki peran menjaga ekosistem bantaran sungai.
Sudah selama satu tahun belakangan, proses pembibitan ia lakukan bersama dengan rekan-rekan sekomunitas.
Ketika banjir, biasanya ini kan banjir ini membawa sampah-sampah, bahkan kadang-kadang rumpun pohon bambu.
Dengan adanya tanaman-tanaman di bantaran sungai ini menyebabkan.
Tanah di bantaran sungai ini menjadi kuat, tidak mudah hancur, tidak mudah longsor.
Karena yang selama ini saya lihat tidak adanya pohonan-pohonan keras di bantaran sungai ini.
Jadi penghancuran atau erosi ketika banjir itu lebih cepat gitu.
Sementara dengan adanya tanaman-tanaman endemik khususnya seperti loa, kapuk, rengas itu lebih bertahan.
Mungkin seperti itu.
Proses pembetonan dalam normalisasi sungai.
Juga menjadi kekhawatiran bagi Rizky dan kawan-kawan.
Mereka tidak setuju kawasan bantaran Sungai Ciliwung yang masih asri.
Harus dinormalisasi dengan melakukan pembetonan.
Ini cukup potensial untuk ditanami, untuk dilakukan penanaman, untuk dikembangkan, untuk pertanian.
Jadi kalau seandainya di beton, mungkin kayak pertanian atau segala macam itu nggak bakalan mungkin.
Karena apa? Kita ketemunya beton.
Bagi komunitas seperti Kedung Sahong, aktivitas menjaga ekosistem Sungai Ciliwung tidak dilakukan hanya di bantaran sungai saja.
Mereka juga biasanya melakukan aktivitas susur sungai.
Yaitu dengan menjelajahi beberapa titik di Sungai Ciliwung untuk memantau keadaan sungai dan masyarakat setempat.
Untuk melihat Ciliwung lebih dekat, salah satu aktivitas yang bisa dilakukan adalah dengan melakukan aktivitas susur Sungai Ciliwung.
Biasanya masyarakat atau komunitas-komunitas yang bergerak untuk kepedulian mereka terhadap Ciliwung.
Ini melakukan aktivitas susur Sungai Ciliwung untuk mencari sampah-sampah yang masih bisa diangkut dari tengah sungai.
Dan mencari bibit-bibit sekaligus meneliti beberapa pohon-pohon endemik sungai yang ada di Sungai Ciliwung.
Kondisi Ciliwung jika dilihat dari tengah sungai terasa sangat berbeda.
Banyak sekali permukaan sungai yang ternyata memiliki tingkat kemiringan yang cukup tinggi yang menyebabkan adanya arus yang cukup deras.
Beberapa titik bahkan juga ada kedung atau biasa dikenal dengan nama palung sungai dengan tingkat kedalaman mencapai

Sayangnya, rimbunnya pepohonan di bantaran sungai juga diiringi dengan pemandangan sampah rumah tangga.
Serta masih adanya pembuangan limbah ke sungai dari industri rumahan yang ada di bantaran kali.
Saat susur sungai berlangsung, para pegiat peduli Ciliwung biasanya juga memantau aktivitas warga yang ada di pinggir sungai.
Termasuk anak-anak yang bermain di sungai.
Mereka mengingatkan agar warga tidak membuang sampah ke sungai dan tetap berhati-hati saat beraktivitas di sekitar sungai.
Melalui hal kecil seperti ini, mereka berharap ada kesadaran warga yang dibangun untuk lebih peduli terhadap kondisi sungai.
Satu, ngejaga yang masih ada, Bang.
Kalau untuk mengembalikan itu udah sulit.
Sekarang kita ngejaga caranya gimana yang masih ada kayak dari tanamannya, binatangnya.
Pokoknya flora faunanya, ekosistemnya benar-benar harus kita jaga dari segi kebersihannya atau segala macamnya.
Minimal anak cucu kita nanti bisa ngerasain Ciliwung yang bener-bener asli itu kayak gimana sih.
Kayak gitu sih.
Dengan panjang mencapai 120 km dan keberadaan Sungai Ciliwung yang terbagi di empat wilayah.
Diperlukan kerjasama dari berbagai pihak untuk menjaga dan melestarikan ekosistem Sungai Ciliwung.
Banyak komunitas yang berdiri di sekitar bantaran Sungai Ciliwung dengan maksud untuk menjaga kelestarian sungai.
Salah satunya adalah sekumpulan pemuda asal Depok yang tergabung dalam komunitas Ciliwung Depok.
Komunitas yang telah ada sejak tahun 2011 ini didirikan atas dasar keresahan dengan kondisi Sungai Ciliwung di sekitar Kota Depok.
Saat ini, aktivitas edukasi dan advokasi untuk menjaga kawasan pinggir sungai.
Agar tak tergerus pembangunan menjadi fokus gerakan dari komunitas ini.
Fokus dari komunitas ini kita berpegang teguh sama tiga pilar sih, Bang.
Kita ada edukasi, advokasi, sama konservasi.
Nah, dari tiga hal ini yang emang bener-bener jadi apa ya, rujukan kita lah.
Kita mau bergerak apa pun harus sesuai dengan tiga landasan ini, tiga pilar ini.
Ngejaga yang masih ada, Bang.
Kalau untuk mengembalikan itu sudah sulit.
Sekarang kita ngejaga caranya.
Gimana yang masih ada kayak dari tanamannya, binatangnya.
Pokoknya flora faunanya, ekosistemnya benar-benar harus kita jaga dari segi kebersihannya atau segala macamnya.
Minimal anak cucu kita nanti bisa ngerasain Ciliwung yang benar-benar asli itu kayak gimana sih.
Kayak gitu sih.
Kalau untuk jangka panjangnya, teman-teman di sini mencanangkan ini menjadikan taman edukasi sama konservasi.
Salah satu langkah edukasi untuk menjaga sungai yang dilakukan komunitas ini adalah dengan melibatkan masyarakat setempat.
Termasuk anak-anak yang bermain di sekitar sungai.
Anggota komunitas yang ada setiap harinya menghampiri anak-anak yang bermain dan mengajak untuk memungut sampah yang ada di sekitar sungai.
Anak-anak hampir setiap hari kali.
Hampir setiap hari, Bang.
hampir setiap hari begini
Jadi ini anak-anak yang biasa berenang di sini, aktivitas di sini. Hah?
Mereka tuh apa ya? Punya inisiatif sendiri kadang-kadang.
Oh gitu. Oke bang, ayo kita bersihin bareng. Join. Jadi kita bersihin bareng sama mereka. Oh.
Coba siapa satu sini, namanya siapa yang ini nih, Bang?
Tinggal di mana?
Tinggal di Taman Jaya.
Kok mau mungutin sampah di sini?
Emang harus kewajiban.
Suka main di sini?
Suka main di sini.
Jago dong berenang di sini.
Pada semangat ya, Bang ya?
Jadi apa ya? Mereka dengan kesadaran mereka sendiri sih, mereka pengennya tempat main mereka tuh tetap bersih gitu loh.
Jadi ya alhamdulillah, ayo bang kita bersih-bersih bareng atau kita jaga ini bareng gitu sih.
Kondisi sungai yang cenderung masih jernih.
Membuat anak-anak betah bermain di sungai.
Sore hari adalah waktu yang biasa digunakan untuk anak-anak bermain sambil memungut sampah yang ada di sekitar lokasi bermain mereka.
Selain memberdayakan warga dan anak-anak sekitar, komunitas juga biasanya didatangi oleh siswa-siswi sekolah yang ingin melihat langsung kondisi Sungai Ciliwung.
Proses edukasi mengenai ekosistem sungai dan ancaman sampah menjadi aktivitas.
Rutin yang biasanya dilakukan bersama para siswa yang datang.
Selain edukasi dan advokasi, anggota komunitas juga memanfaatkan limbah yang ada di sungai untuk dibuat menjadi kerajinan tangan.
Salah satu limbah yang banyak digunakan adalah bambu yang hanyut di sekitar sungai.
Limbah bambu tergolong jenis limbah yang cukup mengganggu ekosistem sungai.
Sebenarnya sih nggak berbahaya.
Ketika musim penghujan.
Debit air naik.
Nah, itu dia jadi satu masalah.
Tersangkutnya sampah-sampah plastik.
Dan itu membuat jadi penumpukan-penumpukan sampah plastik ya semakin banyak.
Aliran-aliran sungai kecil.
Ya itulah bahayanya bambu.
Untuk membuat kerajinan dilakukan sekaligus untuk menjaga ekosistem sungai.
Ditambah, tekstur dari limbah bambu tergolong cukup baik untuk membuat kerajinan tangan seperti tas bambu dan semacamnya.
Berbagai langkah kecil yang dilakukan para pegiat peduli Ciliwung.
Sedikit banyak memberi pengaruh positif bagi kelangsungan ekosistem sungai.
Namun, lebih dari itu, dibutuhkan kerjasama yang nyata antara komunitas, masyarakat, dan pemerintah.
Untuk benar-benar melakukan langkah besar menyelamatkan ekosistem Sungai Ciliwung.
Mari melibatkan masyarakat untuk merencanakan bersama-sama, khususnya yang di sepanjang bantaran sungai tersebut.
Sungai adalah simbol peradaban perkotaan dan sungai menjadi simbol bagaimana kita mengukur keberhasilan kita terkait bagaimana kita memperlakukan alam itu dengan penuh dengan kesadaran.